Saya mau ke Bung Rocky dulu, meskipun tadi tantangannya berat.
Kolobendu saya baru dengar ada diksi kolobendu itu dalam apa frase gitu.
Istilahnya Rendra ya.
Keren, keren sekali.
Tapi katanya kita punya modal 99%
Bung Rocky yang baru pulang dari Palembang.
Yang wajahnya saya lihat agak sendu malam hari ini.
Sebelum saya tanya komentarnya.
Ada cerita nggak dari Palembang?
Tadi.
Mestinya saya kasih kuliah umum tentang filsafat dan peradaban.
Yang udah direncanakan.
Pagi-pagi rektor nggak kasih izin, digembok ruangannya.
Ruangannya itu tulisannya Academic Center.
Nah, saya mau terangin apa itu academic center.
Tapi ruangannya ditutup kan.
Jadi masih berlaku larangan orang memberi kuliah.
Padahal itu kuliah akademis.
Nggak ada urusan dengan politik gitu.
Secara akademis Anda menilai kabinet ini.
Ini squad yang luar biasa.
Ya Arief kan.
Arief ini semua mantan ini.
Rizal mantan Menko.
Ngabalin mantan kuping presiden.
Arief itu Gerindra mantan oposisi itu.
Jadi ini reuni para mantan.
Kita nggak tahu apa sebetulnya.
Isi dari kabinet ini.
Yang diperlihatkan adalah presiden mengatakan.
Saya akan mengumpulkan mereka yang berbeda itu.
Padahal ini bukan yang berbeda, ini yang.
Ini kan isinya orang yang bertentangan semuanya.
Jadi resultan dari kebijakan ini bisa nol gitu.
Jadi saya mau katakan.
Tapi kok apa namanya oligarki oligarki lama tuh.
Jadi Rizal datang tadi dengan semacam.
Bukan pesimisme sebetulnya.
Tapi kalkulasi tentang masa depan tuh.
Ekonom biasanya punya kemampuan untuk menerangkan masa depan.
Meramal masa depan.
Kalau dia salah ramalan, dia bisa terangkan kenapa dia salah tuh.
Tapi Rizal bukan yang seperti itu tuh.
Ada cerita, ada orang di dalam mitologi Yunani.
Cassandra itu dewi yang diberi kemampuan untuk melihat masa depan.
Tapi dia dikutuk bahwa tidak ada orang yang percaya pada dia.
Nah, Rizal ini semacam Cassandra itu.
Yang berupaya untuk melihat masa depan.
Tapi orang nggak percaya.
Padahal kalkulasinya selalu tepat gitu kan.
Jadi kita ada di dalam keadaan semacam itu tuh.
Kita mau percaya siapa yang kasih uraian sebetulnya tuh?
Nah, tadi saya baca di koran tuh.
Akan punya hak veto terhadap kebijakan menteri itu.
Barusan diberitakan di koran itu.
Ini kan bagaimana mungkin presiden itu mewakafkan hak vetonya pada Menko tuh.
Mestinya presiden yang memveto kan.
Itu terlihat bahwa Menko ini jadi bumper.
Berupaya untuk menghindar dari persoalan supaya nanti presiden bisa bilang.
Kan udah di veto sama Menko.
Dia nggak mau berkonfrontasi langsung dengan menteri.
Yang adalah partai politik kan.
Jadi kelihatan soal-soal semacam itu tuh.
Nah, saya menganggap bahwa ke depan.
Karena kimianya saling membatalkan di antara mereka.
Kan presiden bilang ini apa namanya, ini periode terakhir.
Maka saya nggak ada beban.
Maka kelihatannya menteri-menteri juga yang diutus oleh partai.
Juga datang dengan filosofi yang sama.
Nggak ada beban.
Berarti nggak ada beban untuk merampok APBN.
Kira-kira begitu kan?
Disadarkan bahwa Anda itu mimpi aja tuh.
Kimia percampuran antara profesional dan partai yang katanya juga punya kualifikasi yang baik.
Meskipun tadi Bang Rizal banyak mengkritik.
Saya setuju kritiknya Rizal tadi.
Dia gambarkan masa depan yang sebetulnya berbahaya.
Ada air, karena Rizal yang ngomong nggak ada yang percaya tuh.
Padahal dia bikin kalkulasi metodologi kan.
Jadi itu keadaan kita sebetulnya tuh.
Nah, saya nggak mau komentari itu.
Karena kan kita mau komentari apa itu.
Ini semua orang udah komentar segala macam.
Politisi yang pengamat segala macam.
Seolah olah mengomentari isi dari kabinet itu.
Saya baca barusan di media massa.
Seluruh apologi tentang kehadiran.
Tentang masuknya Pak Prabowo di situ.
Apologi semua tuh.
Ada yang mau menerangkan kenapa?
Pak Luhut masih ada di situ.
Apa berarti Ibu Mega gagal untuk membatalkan?
Banyak sekali analisa ya. Fraksi segala macam tuh.
Jokowi waktu susun kabinet kan.
Bukan sekedar lihat mana profesional, mana partai.
Dia juga mesti konsultasi diam-diam dengan.
Yang disebut oligarki di belakang layar.
Yang punya kepentingan.
Dengan apa kebijakan di depan yang bisa menguntungkan dia.
Hak tanah segala macam.
Bisa diamankan lagi 5 tahun ke depan kan.
Kan bagian itu yang enggak, yang seolah tersihir tuh.
Tapi satu poin yang saya mau katakan bahwa.
Setelah seluruh analisis diberikan.
Pertanyaan terakhir adalah.
Apakah kabinet itu membatalkan demokrasi?
Atau memperkuat demokrasi?
Saya mau katakan membatalkan demokrasi.
Karena akhirnya nggak ada oposisi.
Jadi itu bahayanya.
Saya mau ke Bang Abalin yang selama ini.
Bilangnya menjadi mata, telinga, dan mulut presiden gitu.
Kalau tadi Bung Rocky melihat bahwa.
Ada sesuatu hal yang menyeramkan.
Di balik keputusan susunan kabinet.
Termasuk dampaknya terhadap demokrasi yang juga menyeramkan.
Semenyeramkan itukah kondisinya?
Ini ada mahasiswa di depan kita.
Yang terhormat untuk Bang Rizal.
Ciri-ciri dari masyarakat demokratis itu.
Adalah masyarakat yang memiliki peradaban.
Konsep peradaban itu adalah memiliki optimisme.
Jadi kalau narasi dan diksi ini yang dipakai.
Dari ketiga narasumber.
Ini tidak memberikan satu motivasi dan optimisme.
Bagi mahasiswa dalam menyongsong masa depan mereka.
Sementara gagasan besar dari presiden itu adalah
Menyiapkan sumber daya manusia yang memiliki kompetensi.
Dan bisa bersaing di dunia internasional.
Pada waktu saya masih di Papua.
Kemudian datang belajar di Mesir.
Dan datang belajar di Sorbonne.
Dan datang belajar di Universitas Indonesia.
Hanya satu gambarannya.
Kalau mereka bisa, kenapa kau tidak bisa?
Dari Papua saya waktu itu.
Sekarang kita di Jakarta.
Pemerintahannya pemerintahan baru.
Visi besar Presiden Jokowi itu adalah.
Membangun dan menyiapkan sumber daya manusia yang kuat.
Salah satu ciri dari masyarakat yang memiliki peradaban itu.
Adalah menyiapkan generasi baru.
Yang kita kenal dengan the young generation.
Itulah Soekarno mengatakan.
Beri aku 10 pemuda.
Akan kuratakan gunung ini.
Untuk sebuah masa depan republikku.
Jadi saya mau bilang supaya.
Forum kita Budi, forum malam ini.
Kupas Tuntas CNN Indonesia.
Juga adalah forum untuk memberikan pembelajaran kepada generasi baru.
Kalau hari ini kabinetnya tersusun.
Lebih kurang baru sehari, masuk 2 hari lah.
Tentu saja kita tidak bisa memberikan penilaian apa-apa.
Tetapi yang memiliki kewenangan untuk bisa menilai dan menakar.
Seberapa jauh kapasitas dan kapabilitas yang dimiliki.
Oleh para menteri.
Dengan kemampuan eksekusi mereka itu.
Tidak ada lain kecuali.
Undang-Undang Dasar memberikan kewenangan penuh.
Kepada Presiden Republik Indonesia.
Joko Widodo untuk mengangkat dan memberhentikan mereka.
Hari ini baru hari kedua, kawan.
Mustahil seorang presiden bisa mengangkat.
Para pembantu-pembantunya dengan tidak mengukur.
dia punya kapasitas dan kapabilitas
Betulkah di belakang itu ada oligarki?
Di belakang itu ada keputusan yang sangat anti demokrasi.
Budi, ingat baik-baik Budi, jangan lupa.
Berikanlah pelajaran kepada mahasiswa ini dengan baik.
Undang-undang dasar yang menjelaskan bahwa
Kewenangan sepenuhnya adalah hak prerogatif presiden.
Tahu nggak hak prerogatif?
Hak prerogatif itu adalah hak istimewa.
Quote and quote adalah hak mutlak.
Jadi kalau kita bicara tentang konsep oligarki.
Oligarki itu pasangannya versusnya adalah demokrasi.
Kita memilih sistem pemerintahannya lah presidensil.
Itu sebabnya presiden mengangkat 7 orang.
Ada Pak Pratikno, ada Pak Moeldoko, ada Ibu Retno,
Ada Bung Alex dan beberapa lagi yang lain 7 orang.
Untuk membantu dan mendeteksi orang-orang yang telah beliau canangkan.
Terkait dengan profil yang mereka miliki.
Bung, jangankan menteri, saya saja yang mantan.
Ini sekarang ini mantan.
Mantan tenaga ahli utama kantor staf presiden.
Untuk masuk di kantor itu 14 bulan, Pak.
Saya diteliti dari mana, siapa ayahnya, siapa ibunya.
Iya, untuk apa?
Karena yang dipikirkan adalah masa depan bangsa dan negara.
Jadi tidak ada racun oligarki, tidak ada racun otoritarianisme dalam itu Bung Rocky.
Bisa dimasuk akal nggak penjelasannya?
Gini ya, saya terangkan ya, saudara.
Oligarki itu tentu nggak ingin di fit and proper test.
Justru oligarki yang menitipkan pertanyaan pada presiden.
Kan nggak mungkin orang tunjuk oligarki itu kan.
Itu kan sesuatu yang ya itu biasa ada di dalam setiap sistem pemerintahan.
Ada yang terang-terangan, ada yang diem-diem.
Tapi di kita isu itu memperlihatkan bahwa presiden sebetulnya kirim pesan pada oligarki, setuju nggak kalau ini diangkat?
Ya ada messengernya, tentu ada kegiatan di bawah meja yang nggak bisa orang terangkan.
Tapi kalau disebut pesimisme, lo pesimisme itu bagus.
Itu pesimis itu bukan soal rasa batin kita, pesimisme itu adalah kalkulasi terhadap keadaan itu.
Nah, ini saudara Ngabalin nih belajar di.
Berbagai negara, Mesir, Perancis itu hidup dengan pesimisme.
Itu dasar dari demokrasi Perancis.
Karena pesimisme, maka dia bisa batalkan.
Pakai dalam Topendel benar.
Tapi dalam konsep sistem ketatanegaraan tidak benar.
Karena begini, konsep oligarki yang dijelaskan oleh Rocky yang disebut dengan ini kan terkait dengan masalah keterlibatan partai politik.
Tetapi kan begini.
Memang kalau Bung Rocky tidak di dalam tidak tahu.
Sebutlah saya sebut begini, umpamalah seperti Partai Golkar.
Partai Golkar dari prosentase pemilunya ya mungkin diperkirakan.
Golkar soal cap.
Sebentar, saya jelaskan biar adik-adik juga bisa mengerti.
Karena bukan itu konsep oligarki Indonesia, bukan.
Karena saya tahu dan saya ikuti, maka saya mesti menjelaskan kebenarannya.
Sebab kalau saya tidak mengklarifikasi apa yang dijelaskan oleh Rocky Gerung, itu artinya.
Narasi dan diksi ini menyesatkan banyak orang.
Sesat tadi itu.
Bang Rizal akan menambahkan setelah Anda ribut berdua ya.
Rocky, apa yang menjadi keresahan Anda?
Iya, saya membaca analisis yang dibuat oleh orang netral, akademisi Australia segala macam itu, Singapura.
Buat menerangkan soal oligarki ini.
Tapi kan mau dibantah sama Tuan Brother Ngabalin kan.
Karena dia menganggap dia sangat dekat dengan.
Telinga presiden itu.
Saya nggak percaya itu.
Jangankan dekat dengan daun telinga presiden.
Melewati daun pintu kamar presiden aja dia ditahan sama Paspampres.
Itu kurang bisa dipercaya.
Ini antara ini berita hoax dan faktanya tidak.
Itu saya lihat gambarnya aja.
Tapi nanti saya jelaskan.
Sekarang saya mau terangkan itu merosotnya demokrasi.
Indeks demokrasi kita turun terus.
Karena parameternya pertama.
Bukan karena Pak Jokowi menghasilkan demokrasi, salah.
Pak Jokowi masuk dalam sistem yang udah demokratis gitu.
Jadi jangan ditanya apa yang dilakukan Jokowi untuk meningkatkan demokrasi.
Yang akan orang ukur apa yang menyebabkan indeks demokrasi turun.
Di masa pemerintahan Jokowi itu.
Seluruh parameter dunia, demokrasi kita turun terus.
Jadi Jokowi memerosotkan demokrasi.
Nah, ini juga indeksnya taruhan sama saya.
Ini bulan Desember ini hari hak asasi manusia.
Lihat ya, itu indeks demokrasi pasti turun.
Yang sering dicarikan pembenaran adalah ini demi kebangsaan itu.
Supaya bangsa ini nggak pecah, semua mesti masuk di dalam kekuasaan.
Komposisi ini menginjeksi kualitas demokrasi kita atau?
Itu teori yang keliru.
Seluruh demokrasi yang berantakan itu justru karena nggak ada oposisi itu.
Rusia berantakan, negara komunis berantakan, karena semua ada dalam kekuasaan.
Jadi kacau sekali cara berpikirnya.
Demi keutuhan bangsa, semua berkoalisi di kekuasaan.
Lo bangsa itu jadi utuh kalau ada yang mengawasi kekuasaan.
Itu logika dari demokrasi.
Demokrasi dibuat untuk itu.
Itu terjadi sekarang atau tidak, Bu Rocky?
Sekarang nggak terjadi kan?
Kalau ada crack di dalam kekuasaan, mesti ada pikiran alternatif untuk nambal crack itu.
Orang yang di dalam nggak tahu bahwa itu crack.
Anda kalau di dalam apa namanya itu audit paling bagus audit eksternal, bukan audit internal.
Kan dibilang nanti kan nggak mungkin presiden mengkhianati rakyatnya.
Sejarah politik itu adalah pengkhianatan kekuasaan terhadap rakyat.
Karena itu ada teori pembagian kekuasaan tuh.
Jadi kacau pikiran saya.
Ini lagi lagi tentu untuk kepentingan masa depan generasi.
Ini lagi-lagi untuk kepentingan generasi.
Pak, Bapak ingat bahwa Undang-Undang Dasar itu menjelaskan tentang kebebasan orang berpendapat.
Undang-Undang Dasar 1945 pasal 28 huruf E.
Barusan kebebasan berpendapat saya dibatalin di Palembang. Turun lagi.
Turun lagi, turun lagi.
Adalah Undang-Undang Nomor 9.
Tata cara tentang orang menyampaikan pendapat.
Saya mau katakan bahwa di negara mana sebebas seperti Republik Indonesia ini.
Orang dicacimaki, orang dibully, orang dihujat, pencemaran nama baik, segala macam dilakukan di negeri ini.
Ada satu majalah hebat di Republik ini membuat bayangan hidung Jokowi itu seperti hidung Pinocchio.
Tahu nggak itu?
Apa yang hendak dilakukan?
Saya bilang, Pak, ini kalau pada zaman Soeharto selesai Anda kawan.
Tapi baru ada zaman Joko Widodo.
Itulah saya bilang begini.
Jokowi datang setelah Indonesia demokrasi. Ini ngaco nih. Itu sebabnya saya katakan. Enak. Itu.
Sebabnya saya katakan.
Makanya saya selalu bilang, semua kejahatan kalian dalam nyinyir, semua kejahatan kalian dalam membuli orang.
Semua kejahatan kalian dalam mencemarkan nama baik orang itu sampai kepada pribadi Joko Widodo.
Dia telah memberikan maaf kepada Anda semua.
contoh apa yang dimaksudkan
Dengar dulu. Gini ya, Tadi
Baru alami itu. Rocky Gerung, Anda bicara saya dengar dan Bang Rizal bicara saya dengar.
Oke, berapa lama?
Pakailah tunjuk cara demokrasi yang bagus kepada mereka.
Mereka sedang menonton kita.
Apa yang saya ingin katakan, pola dan sistem demokrasi itulah yang dia lakukan.
Saya bukan siapa-siapa, saya bukan anak jenderal, saya bukan seorang pengusaha, saya bukan anak seorang pengusaha hebat, bukan seorang anak pejabat.
Saya memang orang deso.

Saya sudah biasa dibully. Tidak apa-apa.
Itulah konsep yang sekarang.
Ditunjukkan tentang kultur.
Seperti apa demokrasi yang
Terbuka dan telanjang itu.
Maka dari sinilah saya mau katakan bahwa.
Kenapa sih kita tidak bisa
Memberikan satu contoh peradaban.
Yang bagus dalam orang berbangsa dan
Bernegara. Maksudnya? Baru 2 hari.
Pak, kabinet ini dilantik.
Belum ada apa-apa, Pak.
Kalau 3 bulan, 6 bulan.
100 hari. Anda boleh memberikan.
Penilaian Saya kasih kesempatan Bung Rocky sebelum Bang Rizal Udah cukup ya, udah cukup.
Jangan juga begitu.
Ya udah, sekarang saya terangin. Gitu.
Baru 2 hari, bukan 2 hari.
5 kali 360 hari plus 2 hari itu.
5 tahun kali 360 hari.
Kita melihat demokrasi.
Menurun. Baru zaman Jokowi.
Makanya gedungnya kayak begitu.
Karena Rocky datang itu untuk apa?
Untuk memprovokasi orang.
Iya, karena narasi yang diksi yang selalu dipakai.
Pakainya kayak gitu.
Kerjanya adalah nyinyir, kerjanya.
Gitu. Kalau prediksi seperti Bang.
Bang Rizal sampaikan, ini pembelajaran.
Pembelajaran bagi orang, Pak.
Anda tidak pernah menggambarkan.
Memberikan pelajaran kepada orang, Pak. Satu detik.
Bagaimana mungkin universitas
Ratusan universitas hanya untuk memprovokasi.
Goblok betul universitasnya tuh.
Kalau Anda yang diundang di situ sangat mungkin.
Bukan Rocky, gini.
Oke. Saya kasih kesempatan Bang Rizal untuk menanggapi.
Iya, tapi buktinya kenapa?
Kenapa kampus menolak Anda? Keren.
Sekarang? Kenapa kampus menolak Anda? Kenapa?
Kenapa kampus buat gembok Anda coba?
Karena ditahu kalau Rocky datang pasti membawa musibah dan malapetaka.
Yang undang kampus.